Buaya muncul di anak Kali Ciliwung yang berada di Jalan Gunung Sahari Raya,
Pademangan, Jakarta Utara pada Selasa siang.
Petugas dari Balai Konservasi Sumber Daya Alam Jakarta melakukan penyisiran.
Dengan menggunakan alat pelampung milik UPK Badan Air.
Petugas juga memasangkan umpan dan menyiapkan jaring untuk menangkapnya.
Inilah buaya yang muncul di Kali Anak Ciliwung.
Yang berada di Jalan Gunung Sahari Raya, Pademangan, Jakarta Utara pada Selasa siang. Ya, terkini.
Diketahui buaya ini sudah menampakkan diri di kali ini sejak hari Minggu atau sudah 3 hari.
Petugas dari Balai Konservasi Sumber Daya Alam Jakarta yang datang ke lokasi.
Langsung memasangkan umpan berupa ayam agar memancing buaya supaya muncul.
Petugas juga melakukan penyisiran dengan menggunakan alat pelampung milik UPK Badan Air.
Untuk mengetahui keberadaan buaya.
Selain itu, petugas juga memasang jaring untuk menangkap buaya jika kembali muncul.
Buaya yang menampakkan tadi pagi itu jenis buaya.
Yang nampak tadi pagi sekitar 80 cm.
Ya kalau muara kan ya antara air payau sama air ini kan.
Bisa hidup berarti di sini ya?
Ya, ini sebetulnya kalau banyakkan air tawarnya hidup.
Diketahui ada dua jenis buaya yang muncul di Kalianak Ciliwung ini.
Yaitu buaya senyulong dan buaya muara.
Ini ada jenisnya ada 2 ekor.
Yang satu buaya muara, yang satu buaya.
Yang Sunyulong benar-benar sangat langka.
Dia kalau yang muara itu sama Senyulong.
Kalau yang muara itu beda, nggak panjang mulutnya.
Warga khawatir dengan adanya buaya tersebut.
Karena di Kali Anak Ciliwung ini sering digunakan anak-anak sekitar untuk berenang.
Itu gimana, Bu? Pas awal-awal ketahuannya ada buaya.
Ya ada sih.
Dia diem aja begitu.
Ternyata buaya dua.
Kadang satu ada, ntar besokannya dua, diem aja gitu.
Di pinggir kali itu?
Sampai saat ini, petugas dari Balai Konservasi Sumber Daya Alam Jakarta.
Masih terus memburu buaya-buaya yang berada di anak Kali Ciliwung.
Fakih Haitami, Jakarta.